Berikutnya Panglima TNI, Marskal TNI Hadi Tjahjanto.
Menyambut kedatangan Satgas Maritim Task Force 28.
Yang baru selesai melaksanakan tugas membantu PBB.
Untuk pengamanan negara Lebanon.
Panglima juga mengapresiasi dan memberikan penghargaan.
Kepada prajuritnya yang bertugas melakukan pengamanan.
Di luar negeri selama 2 bulan.
Penyambutan 100 prajurit TNI ini berlangsung.
Di Dermaga Kolin Lamil, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Pada Senin pagi.
Panglima menyatakan pengiriman Satgas merupakan program.
Pemerintah yang akan membantu perdamaian dunia.
Dengan mengirimkan 4.000 pasukan secara bertahap.
Saat ini Indonesia sudah mengirimkan 3.500 pasukan.
Pasukan terakhir diberangkatkan pada hari Minggu kemarin.
Yang dilepas langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Hadi Cahyanto juga menyatakan rasa bangga terhadap prajuritnya.
Yang dapat melaksanakan tugas dengan baik.
Sehingga kini Indonesia diangkat menjadi anggota.
Tidak tetap PBB.
Sudah sesuai dengan program pemerintah.
Kita akan mengirimkan sejumlah 4.000 pasukan.
Ini sekarang sudah 3.500 sekian.
Ya, kemarin diberangkatkan terakhir oleh Bapak Presiden Joko Widodo.
Dan hari ini kita menerima selesainya tugas.
Dari MTF ya, ke 28C.
Dan saya tanya kemarin semuanya kembali dalam keadaan sehat.
Memang saya tekankan setiap pasukan yang pulang dari luar negeri.
Saya minta cek kesehatan sebelum kumpul dengan keluarga.
Alhamdulillah semuanya sehat.
Dan saya bangga karena bisa melaksanakan tugas dengan baik.
Dan akhirnya mengangkat Indonesia menjadi anggota tidak tetap PBB.